Kita tetap harus semangat, apalagi ini bagi para PNS yang kabarnya ada tunjangan hari rayanya yang mengalami kenaikan.
Benar, dan pegawai negeri sipil ini akan lebih berbahagia lantaran Lebaran tahun ini akan merasakan kenaikan tunjangan hari raya.
Kementerian Keuangan memastikan THR PNS naik tahun ini dan akan diumumkan langsung oleh Presiden.
Dirjen Perbendaharaan Marwanto Haryo Wiryono mengatakan saat ini rancangan peraturan pemerintah THR sedang tahap finalisasi di Sekretariat Negara. Fiskal Amerika sendiri dengan adanya penurunan suku bunga di kuartal 1.
Nantinya Presiden akan langsung menyampaikan berapa besaran dan kapan kenaikan THR tersebut. Sementara impor kita mengalami tetap
THR akan dibayarkan kepada PNS aktif dan bagi pensiunan PNS untuk pertama kalinya.
Setelah THR dibagikan menjelang Lebaran, PNS selanjutnya akan menerima gaji ke-13 saat memasuki tahun ajaran. Agak lebih kecil ya gitu. Oke.
Baru. RPP tentang THR dan gaji ke-13 saat ini sedang difinalisasi di Seknek dan akan segera ditetapkan oleh Bapak Presiden. Dan nanti Bapak Presiden akan menyampaikan secara langsung mengenai
Demikian THR akan dibayarkan menjelang Lebaran nanti, dan kalau untuk gaji ke-13 itu dibayarkan menjelang nanti tahun ajaran baru.
Demikian Ibu, terima kasih.